Devi, anak terpidana mati kasus narkoba Mary Utami, mengaku masih belum bisa menerima kenyataan bahwa ibunya akan menjadi salah satu terpidana yang akan dieksekusi di Nusa Kambangan.
Segala upaya telah dilakukan, termasuk mengajukan grasi.
Ia merasa sang ibu adalah korban dan kasus seperti ini sering kali terjadi tanpa keputusan yang adil.
Dan berikut ini adalah wawancara eksklusif tim Liputan CNN Indonesia dengan anak terpidana mati, Mary Utami.
Perasaan saya shock, shock berat, karena saya merasa saya berharap pengen masih terus sama ibu saya.
Dari mama juga setiap kali saya berkunjung nggak pernah ada ditanya mama gimana.
Gini-gini vonisnya atau apa menyangkut itulah.
Itu ibu saya sangat sangat merahasiakan.
Dia selalu bilang sampai sekarang, dia selalu bilang, kamu banyak berdoa.
Kamu banyak berdoa.
Karena saya nggak mau ini terjadi.
Banyak di luar sana yang seperti ibu saya, yang tidak tahu apa-apa.
Semua itu, saya ngerasa ibu saya jadi korban di sini.